Enggak, Ricky. Gak ada pilihan, Tante. Kalau Tante masih mau hidup tenang. Cukup! Kalian... Gini dong, Tante. Kalian tolong jangan ribut di sini. Tolong. Menantu kesayangannya datang. Suami Elsa, papanya Keisha. Ricky ngambil Keisha. Anggap aja ini pembelajaran. Kita harus jagain Keisha.
Ekstra hati-hati lagi. Dan kamu juga nggak boleh banyak pikiran karena apa pun itu ya nanti pengaruhnya ke Keisha juga kan. Oh ya.
Aku sebenarnya mau bilang kalau aku udah dapat pengacara buat kamu. Oh iya. Namanya Jacqueline Andara. Jacqueline? Ya, orangnya udah termasuk pengacara senior. Tapi tadinya sebelumnya aku rencananya mau nge-hire yang
Karena banyak yang bilang.
Beliau punya predikat di luar itu the winner.
Jadi setiap kasus yang beliau tangani itu pasti selalu menang.
Terus gak pernah gagal.
Ya mentok di attitude lah.
Ya setelah ya mudah-mudahan dengan.
Dia bisa lah bantu buat kasus kamu.
Karena aku juga nggak minta bantuan beliau.
Berharap dia juga bisa bantu buat.
Nanganin masalahnya Rena.
Gue mau kasih goodie bag ini buat Keisha.
Sekalian gue mau bilang ke Om Surya dan Tante Sarah.
Kalau gue mau tes DNA sama Keisha.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Lu dilarang mendekati rumah Pak Surya dan Bu Sarah.
Dan ngelaporin ke Aldebaran.
Kalau misalnya gue banyak tingkah.
Gue pengen masuk.
Gak bisa, cabut lu. Pergi lu.
Gue bilang pergi, pergi lu.
Ada apa nih, Pak?
Lu gak usah ikut campur.
Lu mau terlibat lu? Hah?
Kenapa masalahnya, Pak?
Stop.
Ricky mau tes DNA sama Keisha.
Ini nggak boleh terjadi.
Jangan sampai Ricky.
Mengambil Keisha lagi untuk keperluan tes DNA itu.
Aku kembalikan Keisha dulu ke Nino.
Sepertinya Ricky nggak akan berani kalau Keisha ada di Nino.
Ricky gak akan berani macem macem sama Keisha.
Assalamualaikum, Bu Chandra.

Iya, Keisha pasti kangen sama oma opa di sana ya.
Terima kasih, Bu Chandra.
Oma pasti bakal sedih banget nih.
Oma udah kebiasaan.
Ada Keisha di rumah setiap hari.
Gak apa-apa ya.
Keisha tinggal sama papa ya.
Keisha bisa main-main lagi di sini.
Biar sekarang Keisha dijaga sama papa.
Keisha lebih aman di sana ya, Nak.
Opa Surya udah lebih sehat.
Keisha tidur sini lagi ya.
Oma pasti kangen sekali.
Gue gak bisa terima.
Bisa-bisanya seorang Ricky diusir.
Pak, berhenti, Pak.
Sekarang kita putar balik.
Balik ke rumah tadi.
Mau ngapain, Pak?
Mau ngambil barang saya yang jatuh, Pak.
Wah, kalau gitu Bapak putar balik sendiri aja naik taksi lain, Pak.
Saya nggak mau terlibat masalah kriminal, Pak.
Pak, saya bukan penjahat, Pak.
Saya cuma pengen ketemu anak kandung saya sendiri.
Sekarang gini deh, Pak.
Ketemu anak saya sendiri, apa itu tindakan kriminal?
Itu hak saya, Pak, buat ketemu anak sendiri.
Kalau nggak gini aja, Pak.
Ya, sekarang kita putar balik, Pak.
Maaf, Pak, saya juga nggak mau terlibat masalah keluarga Bapak.
Jadi, tolong Bapak keluar.
Silakan turun, Pak.
atau saya laporin polisi kalau bapak nggak mau turun
kamu merahal pak
orang itu nyamin pertemuan las dia parah
Aku
di performa pangkal
Ini maksudnya gimana sih, Nok?
Ya sebenarnya sih aku.
Aku gak mau ngelakuin ini.
Tapi semakin kemarin mereka semakin aneh.
Andin makin ke sini makin ngehalang halangin aku untuk deketin Rena.
Sekarang segala sesuatu yang berhubungan sama Rena.
Aku mau ngasih hadiah atau apa pun harus lewat Kiki.
Ya sekarang kalau udah tau kayak gitu mau ngapain lagi?
Ya, kalau aku nggak bisa ketemu dengan Rena.
Ya jangan salahin aku kalau aku harus nempuh jalur hukum dong.
Aku gak minta banyak, cuma mau ketemu dengan Rena aja.
Masa harus dihalang-halangi?
Aku tuh gak bisa ya fokus dulu sama Keisha.
Keisha dan Rena tetap jadi prioritas aku.
Sama, aku juga akan fokus ke Keisha.
Tapi Rena juga butuh aku.
Aku berharap Pak Jacqueline bisa nge-handle urusan kamu.
Sekaligus juga bisa menyelesaikan persoalan antara aku dan keluarganya.
Rena itu udah punya Mbak Andin sama Al.
Sedangkan Keisha di luar sana cuma punya kamu.
Mamanya di sini di penjara nggak bisa ngurusin.
apa nggak bisa kamu fokus dulu sama dia

apa nggak bisa kamu fokus dulu sama dia
Dulu buat ngurusin Keisha.
Ngurusin aku keluar dari sini secepatnya itu kayak gimana nggak bisa?
Malah sibuk mau ngurusin ngerebut Reina.
Aku gak pernah niatan mau rebut.
Aku cuma minta untuk waktuku.
Aku nggak boleh ngerebut.
Aku hanya minta sharing custody.

Nanti setelah aku keluar dari sini aku akan ngurusin Keisha.
Setelah itu kamu mau ngerebut Rena.
Mau ngapain Rena terserah deh ya.
Kamu harus tenang.
Aku.
Rena juga anak aku.
Dua-duanya prioritas buat.
Aku.
ya aku nggak tenang lah kok kayak begini

sekarang kamu fokusnya ke reina

Aku lagi khawatirin kalau Ricky sampai macem-macemin Keisha gimana?
Gak ada yang jagain dia.
Karena papanya sibuk ngurusin.

Gak mau Keisha menjadi nomor dua.

Kalau selalu Reina yang menjadi perhatian Nino.
Karena gue gak ada di luar sana.

Karena aku mau kasih tahu om.
Baik. Putri.
Ikutan bagi-bagi makanan.
Tapi nanti aja deh.
Aku mau main lagi sama Cus.
Om baik bagi-bagi makan.
Ma?
Ya, tentu boleh.
Tentu boleh diajak.
Tapi pertanyaannya sekarang.
Rena tahu nggak?
Mungkin Om Baik lagi sibuk.
mungkin om baik lagi sibuk
Mungkin Om Baik mau ada acara lain.
Seperti buka puasa sama.
Nanti kalau misalnya.
Rena ngajakin Om Baik untuk bagi-bagi makanan.
Apa ya, nggak tega.
Untuk bilang enggak ke Rena.
Nah, kasihan nanti Omacan sama Opacannya.
Jadi buka puasa berdua.
Iya kan?
Sekarang gini, kalau misalnya Rena.
Diajakin buka puasa sama.

Rena juga sedih kan? Sama.
Om Baik juga gitu.
Kalau nggak jadi buka puasa sama Omacan Opacan.
Pasti Oma sama Opacan sedih juga.

Jadi mungkin kapan-kapan aja deh ya.
Sekarang kita kita aja dulu.
Kan banyak tuh, ada Suster Mirna.
Ada mama, ada adik Askara.
Ada Oma, ada Miss Kiki.
Ya kan? Ada Pak Uya.
Pak Boim, Pak Putra.
Ya rapi kan udah.
Ya udah deh.
Aku gak jadi kasih tahu.
Kak Om Baik.
Karena aku gak mau bikin Om Baik sedih.
Udah, terusin main lagi.
Selama kamu di sini.
Gak usah pikir yang berat berat.
Kamu harus tenang.
Berusaha untuk nanti.
Lebih fokus.

berusaha untuk nanti
lebih fokus ke

berusaha untuk nanti

Mau minta apa?
Jangan terlalu emosi.
Sama caranya Mbak Andin sama Al.
Kamu ketemu sama Rena.
Dan jangan juga.
Karena itu kamu sampai.
Mau ambil Rena.
Ya minimal kamu keluarin.
Aku dulu dari penjara.
Kamu tenang.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu gak usah pikirin soal itu.
Aku udah bilang.
Keisha maupun Rena.
Tetap akan jadi prioritas dalam hidup aku.
nino masih belum ngerti juga
Nino masih belum ngerti juga.
Atau.
Emang keberatan.
Memenuhi keinginan gue.
Ya udah, intinya kamu.
Jangan terlalu overthinking.
Ya, ingat, satu tambah satu.
Sama dengan 2.
Biar kita bisa bersatu, kamu harus banyak berdoa.
Waktu kunjungan sudah habis dan Ibu Elsa harus kembali lagi ke sel.
Lima menit lagi.
Dah, jangan pikir-pikir yang berat-berat.
Nurut sama keronconya Aldebaran.
Bukannya Nino.
Mau Rena dari Aldebaran.
Kenapa dia nggak ngerti-ngerti juga ya?
Padahal kan posisinya sama.
Dia mau Rena.
Tapi kenapa dia nggak paham-paham juga ya?
Kalau misalnya Nino emang mau Rena dari Aldebaran, ini bisa jadi peluang buat gue.
Kalau nomor Anda semuanya akan saya blok. Jadi Anda nggak usah capek-capek untuk ngancam saya lagi.
Yang menjadi pertanyaan besar buat gue, No. Lo itu kenapa harus berlindung di bawah ketiak Aldebaran sih?
Masa Aldebaran harus turun tangan? Lo gak ada nyali ya?
Mertua lo ngandelin Aldebaran. Terus lo juga?
Kasian juga Keisha ya. Punya bapak yang pengecut kayak lo.
Kayaknya lo gak pantas deh jadi bapaknya Keisha.
Makan tuh omongan gue.
Bisa-bisanya bilang aku di bawah perlindungannya Al.
Memang banyak hal yang aku harus bicarakan dengan Al.
Mungkin aku ajak dia ketemuan.
Sekalian ada hal lain yang ingin aku bicara dengan dia.
Gini ya, ini kalau udah nggak ada pembicaraan yang penting lagi saya tutup ya.
Tunggu sebentar. Tolong jangan ditutup.
Ada yang ingin saya bicarakan dengan Anda dan ini sangat penting.
Anda tahu kan kalau saya punya masalah dengan Ricky. Saya nggak mau kehadiran Anda justru memperkeruh suasana.
Anda dengar ya, saya sudah tidak ada urusannya lagi dengan Ricky.
Saya sudah bilang juga ke Mama Sarah.
Oke. Kalau begitu saya ingin bicara dengan Anda karena ada suatu hal lagi yang sangat serius ingin saya bicarakan dengan Anda.
Saya di kedutaan Amerika.
Ketemu di sini.
Ada kemajuan nih.
Tante Sarah nelfon gue duluan.
Gue tahan dulu.
Jangan buru-buru, biar dia penasaran.
Tapi kayak gue rasa mungkin gara-gara gue telepon Nino tadi lagi.
Halo Tante Sarah, kenapa?
Saya mau ketemu dengan kamu.
Tapi ada syaratnya, Tante.
Ketika lagi ketemu saya.
Kamu jangan macem-macem ya permintaannya Ricky.
Saya cuma minta satu syarat.
Saya kangen banget sama Keisha, Kak.
Saya cuma pengen ketemu Keisha.
Cuma itu persyaratan dari saya.
Temui saya 30 menit lagi di taman kompleks dekat rumah saya.
Akhirnya gue punya bola panas juga.
Yang bisa gue lempar kapan aja ke mereka.
Tahu lawan yang lo hadapin siapa.
Mau bicara apa?
Kalau saya berlindung di bawah Anda.
Saya tahu soalan Keisha kemarin.
Anda sudah menyelamatkan Keisha dan terima kasih buat itu.
Antara urusan saya dengan Ricky.
Anda nggak perlu ikut campur.
Saya masih bisa ngelindungi putri saya sendiri.
Jadi saya harap apa pun itu.
Tolong jangan suruh orang Anda untuk memata-matai Ricky.
Biar saya sendiri yang hadapin dia.
Saya harap ini clear.
Satu lagi.
Tapi kalau yang mau Anda bahas masalah ketersinggungan Anda kemarin.
Karena video yang saya kirim.
Tujuan saya kirim video itu sama sekali nggak ada niatan untuk menyinggung perasaan Anda.
Atau memanas-manasin Anda?
Saya cuma ingin Anda tahu.
Kalau cat warna yang Anda kasih ke Rena.
Itu memang kami sampaikan ke dia.
Dan kami kasih.
Dan Rena happy dengan apa yang Anda berikan.
Hanya sekedar itu.
Kalau Anda tersinggung.
udah waktu saya nggak banyak
Saya cuma minta satu hal.
Saya cuma minta waktu dengan Rena.
Tanpa melalui Kiki seperti apa yang Andin bilang.
Kalau Anda memang jujur minta waktu.
Untuk bertemu Rena.
Kami bisa berikan.
Tapi kalau Anda minta lebih.
Oh, itu untuk dibagi-bagiin buat yang buka puasa, Pak Bos?
Kalau dapat surat.
Nggak tahu siapa yang kirim.
Dan gak ada namanya di luar.
Gak usah diterima ya.
Udah ready semuanya ya?
Udah siap. Sip.
Oh. Asik. Kita.
semuanya udah siap
Makanan.
Happy banget sih Kakak Rena.
Berbagi itu indah.
Udah nyaman banget nih.
Digendong suster nih.
Mau bagi-bagi makanan.
Ya udah sebentar.
Pasti mau ambil kamera.
Anakku seorang vlogger.
Terus Askara gimana?
Iya, nanti Kiki juga bantuin, Mas.
Aduh, udah ini dibungkus aja deh.
Bentar ya, Mbak Mir.
Belum cium dulu.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Dadah.
Kenapa aku kepikiran terus ya soal Rena?
Apa karena mimpi yang berulang ulang ini?
Membuat aku ada rasa ketakutan tersendiri.
Tapi selain Rena.
Mama gak izin dulu sama papa.
Karena mama kasihan papa lagi kepikiran soal Ricky terus.
Mama mau ngobrol sama Ricky dulu dari hati ke hati.
Semoga ini bisa membuat Ricky paham ya, Pak.
Semua demi Keisha dan Elsa.
Saya udah janjian sama Ricky.
Kamu awasin aja dari jauh ya.
Kenapa Keisha nggak dibawa juga?
Tolong hentikan semua ini, Ricky.
Korbannya itu adalah Keisha dan Elsa.
Dia itu bukan anak kamu.
Saya nggak ngerti kamu berpikir dari mana.
Kok kamu menganggap Keisha itu anak kamu?
Tolong hentikan semua.
Kenapa saya selalu ingin ketemu sama Keisha?
Itu harusnya udah menjadi indikasi, Tante.
Kalau aja Om Surya dan Tante Sarah.
Bukan hanya ke Nino.
Saya minta sekali lagi sama kamu.
Jangan pernah berpikir ke arah tes DNA.
Apalagi sampai kamu berpikir untuk melakukan itu.
Biarkan Keisha bersama kami dan Nino.
Apa yang kamu inginkan?
Kalau kamu sampai tidak melakukan tes DNA itu.
Itu kan mama.
Dan Ricky ya?
itu kan mama dan ricky ya
Saya cuma ingin kamu melihat lagi situasi sekarang ini.
Saat ini Elsa nggak tenang hidupnya di dalam sana.
Dan Keisha dia harus tumbuh tanpa ada mamanya.
Kamu sadar gak?
Dengan masalah ini kamu menambah beban mereka.
Jadi tante ngajakin saya ke sini.
Berharap saya menghentikan semua tindakan saya ini.
Kenapa nggak dibikin simpel aja, Tante?
Tante memberi surat kuasa ke saya.
Dan saya akan melakukan tes DNA.
Terus kita lihat hasilnya.
Kalau memang Keisha itu anak Nino.
Tapi saya yakin, Tante, 1000% saya yakin.
Selain tes DNA, anak buah Aldebaran ngasih informasi apa lagi?
Tapi aneh juga sih.
Kenapa harus ngelapor ke Aldebaran terus?
Emangnya menantu tante si Nino itu gak bisa sesekuasa Aldebaran?
Kalau tante masih mau hidup tenang.
Gak ada pilihan, Tante.
Kalau tante masih mau hidup tenang.
Kalian tolong jangan ribut di sini.
Menantu kesayangannya datang.
Akhirnya punya harga diri juga nih orang.
Jangan mancing emosi saat seperti ini ya.
Mending Anda pergi dari sini.
Anda nggak ada urusannya di sini.
anda bareng gak ada urusan dari sini
Lo ngelawan gue yang kondisinya kayak gini aja nggak bisa.
Keisha kan anak gue.
Jadi gue yang harus lindungin dia.
Ikutin aja tuh orang. Awas lo, gue kerjain. Oi, sini lo.

Aku disuruh ke rumah.
Dia tinggal di sini. Tolong sampaikan ke orang Anda untuk stop ngikutin Ricky. Ricky sekarang urusan.
Repot-repot begitu. Tuh kamu. Aku.
Aja, aku aja. Iya. Kenapa sih aku nggak ke rumah aja?
Aduh, maaf ya No, Mama jadi harus rawat kamu dulu.
Di sini. Nanti kalau lukanya udah enakan, udah nggak ada, udah memarnya nggak.
Hari ini. Kenapa, Ma? Kenapa harus ketemu dengan Ricky? Iya.
Mama mau bilang sama dia untuk berhenti berimajinasi dan lupa.
Tujuan mama ketemu sama dia, No. Bentar.
Kalau Ricky mau tes DNA. Aduh.
Apa yang terjadi dengan Keisha.
Papa, kasih taunya ke aku. Apa pun.
Bukan malah nyuruh Al. Mama sama Papa kan tahu hubungan aku dengan
Udah selesai. Gimana, habis semuanya? Udah.
Thank you. Cucunya pinter loh puasanya setengah hari.
Loh. Iya.
Abis buka tadi langsung bagi.
Makanan happy banget, seneng banget kamu.
jadi omaik mau buka puasa sama pak om emahnya
Tadinya aku mau ajak Om Baik ke sini, tapi kata Oma.
Ya, nanti diomongin lagi ya.
Masuk ke dalam dulu yuk.
Sekarang masuk ke dalam yuk, udah mau buka yuk.
Udah kalau gitu kita langsung ke rumah aja ya.
Sebentar lagi kan jam buka puasa.
Kita buka puasa bareng.
Malah nanti kalau aku ke rumah.
Papa ngeliat aku malah curiga.
Mikirnya aku habis berantem atau apa.
Gak apa-apa, ntar aku pulang aja.
Apa pun urusannya yang berkaitan dengan Elsa ataupun Keisha.
Tolong jangan libatkan Aldebaran.
Aku gak mau ada hubungan apa apa.
Karena sekarang aku lagi juga fokus soal.
Ngurusin soal pembagian hak asuhnya Rena.
Eh, mau ke mana?
Mau ke dapur, Ma.
Ingat kalau habis dari luar harus ngapain?
Mandi dulu biar wangi, bersih, cantik, berseri.
Udah nanti Miss Kiki anterin ke kamar.
Miss Kiki juga mau mandi.
Terus habis itu nyiapin buka puasa di ruang makan.
Kalau lu mau mandi, mandi.
Udah gue siapin di ruang makan.
Kok bisa, Mbak?
Tadi pas Askara lagi tidur.
Ya ampun, makasih banget ya, Mbak Mirna.
Aku juga harus mandi dulu nanti deh.
Sekarang kamu jagain dulu kali ya.
Nanti kalau aku udah habis selesai mandi.
Aku langsung mau ke tempat Askara.
Sama siapa aja? Siapa aja.
Mama mandi juga.
Ya, kamu duluan mandi.